Kini kami hadirkan berita menarik lainnya dalam Kilas Update yang pertama.
Terkait insiden pesawat latih yang jatuh, dua pilot selamat.
Sebuah helikopter yang diduga adalah helikopter latihan ini jatuh di Danau Buperta.
Di Cimanggis, Depok pada Jumat pagi. Dalam video amatir milik warga tampak puing helikopter.
Kemudian dua orang ini tengah berenang menuju tepian situ.
Menurut keterangan saksi mata yang sedang memancing saat kejadian,
Helikopter tiba-tiba terbang rendah dan oleng lalu jatuh ke danau.
Dua orang yang menaiki helikopter dalam kondisi selamat dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Kapolres Metro Depok, Komisaris Besar Polisi Imran Edwin membenarkan peristiwa tersebut.
Namun polisi belum mengetahui secara detail penyebab peristiwa helikopter bisa sampai terjatuh. Helikopter kelelep di Jemblung.